Mungkin sekitar 30 ya. Dan ahli kita ada sekitar 10.
Itu mungkin sekitar 30 ya, dan ahli kita ada sekitar 10.
Jadi ya kalau Anda tanya bagaimana melindungi saksi-saksi.
Ya, tentu tugas kita semua, terutama aparat keamanan untuk melindungi saksi-saksi.
Karena saksi-saksi tidak boleh diintimidasi, tidak boleh ditekan.
Dan saya minta semua pihak untuk bekerjasama melindungi saksi.